Untuk pertama kalinya seorang siswa SMA dari Kabupaten Seluma, Provinsi Bengkulu.
Menjadi anggota Paskibraka tingkat nasional di Jakarta.
Dan bertugas pada peringatan Hari Kemerdekaan ke-74.
Ya, ia adalah Aisyah Rahmawati, seorang siswa SMA Negeri 3 Seluma.
Apa yang kamu paling ingat dari sosok Aisyah?
Aisyah pantang menyerah, apa pun yang Aisyah inginkan harus dapat.
Aisyah orangnya baik, asik, heboh, jahil, pintar.
Saat ini Aisyah berada di Jakarta.
Menjadi tim Paskibraka Nasional.
Apa yang menjadi rasa kebanggaan kamu?
Kami bangga dengan Aisyah karena Aisyah bisa membawa nama negeri SMA 3 Seluma.
Menjadi pembawa Paskibra di nasional.
Kami harap Aisyah nggak akan berubah. Aisyah.